Hari ini, tepatnya tanggal 17 Maret 2022, seluruh pembalap MotoGP, Moto2, dan juga Moto3.
Dinyatakan sudah tiba seluruhnya di kawasan Pulau Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Dan saya saat ini sudah ada di kawasan sirkuit internasional Mandalika.
Untuk melihat seperti apa persiapan sejumlah tim, krunya, dan juga para rider.
Untuk mempersiapkan hari pertama mereka pada Jumat 18 Maret 2022.
Siapa yang akan jadi tercepat?
Dan saya akan ajak keliling sirkuit Mandalika untuk melihat persiapannya.
Dan kali aja saya bisa ketemu sama salah satu pembalap.
Yang lagi bersiap-siap di lokasi pedok yang ada di belakang saya ini.
Seluruh tim balap terlihat bersiap di garasi pedok masing-masing tim.
Sejumlah aktivitas dilakukan, mulai dari mengangkut peralatan logistik,
Menyusun perlengkapan motor, dan juga koordinasi sesama tim balap.
Saya pun bertemu.
Dengan pembalap Aprilia Racing, Maverick Vinales.
Dan menanyakan bagaimana persiapannya jelang balap akhir pekan nanti.
How your preparation to heading the MotoGP Indonesia?
Well, especially my preparation is to go for a little.
Run, especially in the

Because it's very hot. Okay. And we will try.
To adapt. Okay. So what do you think about the Mandalika?
Sirkuit. Mandalika.
Sirkuit is good. I mean, I see.
And looks very good. So yeah, I think.
Very nice if all the people can come here. I think also a lot.
Selain bersama Maverick Vinales,
Saya juga berkesempatan berbincang dengan pembalap Honda LCR.
Yang juga bercerita soal pengalamannya bertemu Presiden Joko Widodo Rabu kemarin.
So I want to ask you about
You were invited by President Jokowi.
apakah anda merasa terasa

maksud saya pengalaman itu sangat luar biasa
Can you describe the experience?
Good. I mean, the
itu sangat bagus bukan
oke terima kasih nakagami
That.

Was great event. It's really nice, right? Yeah, it's really good. Okay.
Thank you, Nakagami. Itu baru saja saya melakukan wawancara dengan pembalap dari LCR Honda, Takaaki Nakagami, yang kemarin diundang oleh Presiden Joko Widodo ke

Parade bertemu dengan fans MotoGP di Jakarta.
Tadi dia menceritakan pengalamannya karena sangat menarik katanya.
Dan fans MotoGP Indonesia luar biasa.
Setelah berkeliling di kawasan Pit Building,
Sirkuit Internasional Mandalika untuk melihat bagaimana kesiapan para tim dan juga para pembalap.
Saya sekarang mau ngadem nih.
Karena di luar cukup panas.
Suhunya sampai 33 derajat Celcius di Mandalika.
Jadi saya mau sekalian memperlihatkan gimana suasana media center saat ini.
Ini adalah media center.
Bisa lihat di sekeliling saya.
Nah, inilah suasana media center di sirkuit Mandalika.
Sudah banyak wartawan ataupun jurnalis internasional yang berkumpul di sini untuk melakukan peliputan terhadap gelaran MotoGP.
Baik itu update tentang sirkuit, pembalap, tim, dan juga hal lainnya yang berkaitan dengan gelaran MotoGP.
Albi Pratama, Robi Bahtiar, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.